Emang salah Oma kok.
Te veel praten zeg deze meisje.
Bukannya bela ngana pe kakak sendiri, malah bela anak orang.
Eh, so jam berapa sekarang?
Pigi kamar, pigi tidor.
Apa sih ngana kok babela dengan dia, heran.
Oma udah gila kali ya, bawa apaan tuh?
Oh, Kak Doni berisik banget sih. Jangan lagi. Doni.
Ada jadi orang nggak usah kayak orang sok gila gitu deh.
Ah, Dodo, mantu so pulang, ha?
Waarom dan je zo lang, ha?
So begitu lama nyanda pulang ka rumah, so nyanda inga rumah, ha?
Oma, pekerjaan saya banyak.
Saya sibuk sekali.
Lupa sama Oma ya.
Ini kado for Oma, Kang ya.
Oh, dodo kasiang dang.
Sabantar jo ya.
Oma bikin minuman yang segar-segar ya.
Schatje.
Ih, Papa lama banget sih, Vivi sampai kangen.
Papa juga kangen sama Vivi.
Tapi kamu kan tahu pekerjaan papa tuh sibuk banget.
Yang penting kita semua baik dan sehat, ya kan?
Aduh, sini, sini, sini, sini.
Oleh-oleh Doni mana, Pak?
Oleh-oleh aja ingat.
Buat kamu yang ini.
Nah, buat
Makasih.
Ah, dikit amat, Pak.
Pesanan kamu kan?
Ada kok, Pa.
Rama di kamar.
Om udah pulang ya?
Rama, tuh oleh-olehnya ada di situ.
Di tas itu ya.
Tapi yang penting Om sehat-sehat aja kan?
Pakai tanya-tanya segala ngana eh.
Ya iyalah sehat.
Memangnya ngana kepengen ngana pe om ini sakit? Hah?
Mantu, minum dulu mantu.
Om tahu kok maksud kamu baik.
Nggak usah diambil hati ya.
Banyak alasan ngana ya.
Pergi masuk kamar belajar.
Pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Udah, Oma, biarin aja.
Kita lagi mau ngobrol-ngobrol sebentar di sini.
Bukan begitu, Doe.
Si Rama ini dari siang belum belajar.
Nyanda belajar sama sekali.
Rama emang suka main kok, Om.
Main matematika, main IPS, main IPA, terus main bahasa.
Ada aja alasannya.
Sudah jo pigi ke kamar.
Rama capek, Om.
Ke kamar dulu ya. Oh, iya.
Makasih ya, Kak Doni.
Vivi kasian deh sama Rama.
Kak Doni itu selalu ngejahatin Rama, Pa.
Apalagi kalau nggak ada papa.
Tapi tenang, Pa.
Rama itu selalu sabar dan gak pernah balas dendam.
Rama itu saudara kita.
Berarti Rama juga anak papa.
Iya ya, Pak, Vivi tahu.
Lagi pula Rama tuh orangnya baik, pinter.
Tapi belakangan ini Rama jadi pendiam, Pa.
Menurut kamu, apa yang bisa bikin Rama senang?
Kan Rama gak pernah jalan-jalan.
Makan di restoran.
Dan pergi ke mall.
Gimana kalau kita ajak ke sana?
Bagus sekali ya.
Ngoni bicara di belakang Oma ya.
Jadi, Ngoni membicarakan Rama ya?
Ada apa lagi sih dengan si Rama?
Perasaan si Rama itu baik-baik aja kok.
Gak ada apa-apa kok, Mah.
Sepertinya si Rama itu nyandak berkekurangan apa pun.
Kurang apa lagi dia?
Eh, Oma pikir ya.
Ngana tuh jangan suka memanjakan si Rama.
Oma, saya ngantuk mau tidur dulu.
Orang tua lagi bicara.
Aduh, Oma sama Vivi juga ngantuk, mau tidur dulu ya. Is een kleine meisje.
Ike bicara sama siapa dang di sini?
Sendiri kita bicara sama nyamuk.
Masih kecil sudah gak ketemu orang tua kamu lagi.
Om akan menjadi orang tua kamu.
Dan akan selalu menjaga kamu, Rama.
kenapa kamu berdua rama
ah ini dia
oh ini dia
oh ini dia
Lihat, Rama sekarang sudah berubah kan?
Apanya yang berubah?
Rama, Kak Doni sama Oma suka kok sama rambut punk kamu itu. Ih.
Papa nggak adil.
Papa lebih sayang sama dia daripada sama aku.
Doni, Doni, dengar dulu.
Cuma Papa mau melihat Rama itu gembira.
Karena selama ini kan Rama selalu murung terus.
Buktinya Papa ngajak dia ke mall.
Lagian, tadi kan Papa udah ngajak kamu ke mall.
Terus Kak Doni malah pergi main.
Udah gitu gak pamit lagi.
Ah, kamu juga.
Lebih sayang sama dia daripada sama aku.
Kamu gimana sih? Jangan pukul-pukul dong.
Kan tadi Vivi udah bilang.
Sebenarnya Papa mau ngajak kamu.
Tapi kamu malah main.
Ya udah, akhirnya Papa ngajak Rama sama Vivi aja.
Kan? Makanya ini semua gara-gara Ye.
Makanya mulai besok, you harus ajak.
Si Doni itu ke mall.
Belikan mainan, belikan apa aja deh.
Jangan Rama terus yang diurusin.
Emangnya siapa sih itu si Rama?
Iya, Oma. Saya perhatian sama semuanya.
Saya perhatian sama Rama, Doni, sama Vivi.
Eh, mantu, denger ya.
Ngana itu harus lebih dekat dengan ngana pe anak-anak kandung sendiri.
Yaitu dengan Doni, dengan Vivi.
Bukannya dekat sama si Rama.
Rama tuh siapa? Bukan anak kandung kan?
Lagian emang salah Oma kok.
Te veel praten zeg deze meisje, ya.
Bukannya bela ngana pe kakak sendiri, malah bela anak orang.
Eh, so jam berapa sekarang?
Pigi kamar, pigi tidor.
Apa sih ngana kok babela dengan dia, heran.
Oma udah gila kali ya, bawa apaan?
Karena jadi orang jangan judes.